Berkembangnya industri pembuatan sepatu lokal saat ini.
Menjadikan sepatu lokal kini memiliki kualitas yang bersaing dengan sepatu produk luar.
Bahkan terdapat sepatu buatan lokal yang lebih dikenal keberadaannya di luar negeri.
Salah satunya adalah Sagara Boot yang berasal dari kota Bandung, Jawa Barat.
Sagara memproduksi sepatu kulit yang lebih digemari di pasar mancanegara ketimbang di dalam negeri.
Konsumennya pun mayoritas berasal dari Amerika Serikat.
Tetapi ada juga dari negara lainnya seperti Prancis dan Jepang.
Nama merek yang berarti samudra dalam bahasa Sangsekerta itu
Mulai dirintis sejak tahun 2009 oleh Bagus Satrio Wicaksono.
Meski sudah memulai pemasaran ke luar negeri sejak 2019.
Namun Sagara mulai kebanjiran pesanan dari luar negeri sejak 2017.
Setelah Sagara ramai dibahas dalam forum sepatu kulit internasional.
Untuk mendapatkan sepasang sepatunya,
Konsumen harus rela antri.
Sementara itu, untuk proses produksi sepasang sepatu bisa mencapai 2 minggu.
Kapasitas produksinya sendiri mencapai 60 pasang sepatu per bulan.
Bagian perakitan ininya, konstruksi insim dalamnya.
Ini tuh benar-benar pure pakai tangan, dijahit satu-satu dan nggak kelihatan sama mata.
Tapi ini ibaratnya kayak fondasi, kayak strukturnya dari sepatu yang ngebikin.
Kenapa sepatu ini bisa resoleable?
Jadi bisa diganti solnya.
Di kemudian hari, fittingnya lebih oke, dan yang pasti awet juga untuk dipakai.
Diproduksi seluruhnya menggunakan tangan.
Menggunakan teknik handweld yang cukup rumit.
Membuat sepatu ini memiliki ciri khas tersendiri.
Harga sepasang sepatu Sagara Boot pun dijual mulai dari kisaran 300 hingga 1000 dolar Amerika.
Atau sekitar 4,6 hingga 15,3 juta rupiah.
Jika sepatu kulit condong digunakan pada agenda formal, namun ada juga nih.
Bagi Anda yang gemar bergaya casual,
Bisa memilih aneka sepatu sporty merek lokal.
Berawal dari tahun 1983 dengan merek sepatu Gaza.
Akhirnya perusahaan sepatu ini melakukan rebranding dengan mengganti namanya dengan Compass.
Tak hanya nama, model produk sepatu juga disesuaikan dengan tren anak muda saat ini.
Strategi rebranding yang dilakukan pun berdampak luar biasa.
Kompas pun bisa menjual kurang lebih 10.000 sepatu.
Seluruh produk Kompas menggunakan bahan lokal serta diproduksi langsung menggunakan tangan.
Atau disebut craftsmanship.
Selain rebranding, bekerjasama dengan brand luar juga dilakukan Kompas.
Untuk memperluas penjualan ke pasar internasional.
Kalau dari kita sih awalnya kita memang kolaborasi dulu dengan brand Jepang.
Untuk awareness sendiri dari sepatu ini gitu.
Kemudian dari sana mulai recognize gitu lah, Kak.
Mulai terkenal siluet ini di kalangan pasar internasional itu sendiri.
Jadi mungkin mulai dari sana kita akhirnya bisa kirim ke sana.
Terus akhirnya juga bikin konsep sendiri untuk website internet.
Selain Jepang, saat ini Kompas juga telah menjual produknya ke negara lainnya.
Seperti Norwegia dan beberapa negara ASEAN.
Tim Liputan CNN Indonesia.